Udah, ntar saya fotoin dulu.
Kamu dulu perasaan nggak bisa masak deh, Kum.
Baca-baca buku resep itu bukan begitu motong tahunya.
Ini kekecilan.
Saya ngantuk kalau baca buku, Kum.
Aku kan mau umroh dulu sebelum pulang.
Nanti bisa sekalian dibawain buat Pak Kemet.
Pak Kemet jadi ustadz sekarang.
Si Iko tuh ngeselin banget, A.
Banyakan koper dia daripada koper kita.
Cuma Atem aja yang nitipin boneka Barbie buat Jeniper.
Udah dulu ya, A.
Esi mesti siap-siap.
Besok berangkat ke Mekah habis subuh.
Hati-hati di jalan ya.
Gimana tuh kita mau bayar utang?
Ya kan makanya Akang teh mau berangkat.
Seharusnya Neng bersyukur.
Kejadian longsor kemarin, kita teh punya rumah sendiri, Neng.
Ya, tapi kan cicilannya teh harus dibayar, Akang.
Cicilannya teh 20 tahun.
Telat sekali aja rumah kita tadi disita.
Kang, Neng teh udah 27 tahun.
Kalau cuma ngandelin dari akang ojek gak bakalan cukup, Kang.
Daripada nanti-nanti ujung-ujungnya Neng teh bakalan berangkat juga.
Ya mendingan sekarang.
Nanti teh makin lama makin tua, makin susah berangkatnya.
Neng teh udah gak kuat, Kang.
Orang tiap hari beli ini, beli itu.
Kita tiap hari makin susah.
Daddy teh makin lama makin gede.
Motor teh makin lama makin tua, Kang.
Minggu depan istri saya juga pulang.
Kerja di Jakarta mah bisa tiap hari pulang, Jang.
Beda dengan yang kerja di luar negeri.
Bisa pulang setahun sekali.
Bayangin, sudah lama gak ketemu dengan istri.
Tiba-tiba ada berita bahwa istri kita akan pulang.
Alah, suasana eta yang tidak kamu punya.
Kamu juga gak punya.
Tahun depan mah bakalan punya, Jang.
Ini warung buka nggak sih?
Ah, tong ngalihkeun pembicaraan atuh.
Nih susunya Debbie. Ya.
Nak, kita tidak usah sedih ya.
Mau nitipin oleh-oleh banyak.
Tiga koper buat Debbie.
Mau ke tempat si Entin ya?
Yang punya warung.
Mak jangan suujon dulu sama Aceng. Aceng juga kalau.
Ke tempatnya Entin paling cuma mau bantu dia supaya bisa kerja di luar negeri, Ma.
Ih, kalau dia perlu bantuan, pan bisa minta sama si Yoyo.
Om Aceh sama Emak Suha.
Seru tuh kayaknya.
Pura-pura ambil bola ya, pura-pura main bola.
Si EM anak emak kerja susah payah di luar negeri.
Kamu enak-enakan di sini, bukannya ngedoain malah cari cewek.
Enggak, Mak, Aceh nggak pacaran.
Saya udah bilang teh si M, jangan kawin sama kamu.
Jangan nikah sama kamu.
Nikah tuh sama Akum, sama si Dadang.
Sama siapa kek?
Sama si Idoi kalau perlu.
Asal jangan sama kamu.
Biarin dia denger.
Gak ada yang denger kok, Wan.
Iya, kita nggak denger kok, Nek.
Kalau perlu sisi kampung denger.
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
Iya.
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger
nggak ada yang denger

Bisa nikah, punya anak, bisa berangkatin istri ke luar negeri.
Orang kayak saya mah nggak punya rumah, cewek mana ada yang mau.
Kalau gitu tolongin saya atuh, San.
Fotoin motor saya, masukin situs online, mau dijual.
Udah, ntar saya fotoin dulu.
Kamu dulu perasaan gak bisa masak deh, Kum.
Baca-baca buku resep itu bukan begitu motong tahunya.
Saya ngantuk kalau baca buku, Kum.
Tapi kalau baca Quran nggak ngantuk, Kum.
Iya, kalau saya ngantuk dimarahin sama abah saya.
Ada yang perlu mertua bawel nggak?
Enggak, Ceng. Saya udah punya satu.
Berat benar hidup saya.
Katanya sih tadi Jalan Tumaritis.
esy udah dateng belum
Assalamualaikum, Kang. Udah datang belum?
Kok ibu belum datang?
Iya, kabar terakhir katanya masih di Jalan Tumaritis.
Udah sampai mana, Kum?
Di mana dia sekarang?
Jalan Tumaritis katanya.
Udah sampai mana Ceu Esih?
Terakhir Jalan Tumaritis.
Masih lama, Kang?
Kum, udah datang oleh-oleh nih.
Waalaikumsalam, Jalan Tumaritis.
Masih di Jalan Tumaritis.
Apa rame-rame nih, Pak? Udah.
Tunggu aja, Cicing.
Lebih baik tunggunya di dalam.
Ini.
Bukan?